Ya sudah, permisi, Pak. Diminum dulu, Bu Farah. Terima kasih ya, Mbak. Iya. Selamat siang, Bu Farah. Ya, Pak. Bu Farah, sebaiknya Ibu cek kesehatan Ibu di rumah.
Sakit. Nggak kenapa-napa kok, Pak. Pusing saya cuma migrain aja. Bisa sampai pingsan, Bu. Begini, Bu Farah. Saya tidak mau ada karyawan perusahaan kerjanya
Tidak produktif. Iya, Pak. Saya akan cek kesehatan. Tapi saya mohon ya, Pak, jangan laporin kondisi saya pada bos. Saya takut dipecat, Pak. Satu kali, dua kali masih bisa saya maafkan, Bu Farah.
Tapi kalau sudah tiga kali, mohon maaf Ibu Farah.
Dengan sangat terpaksa, saya akan mengeluarkan ibu dari perusahaan.
Ya Allah, berikan saya kesehatan.
Saya sangat membutuhkan pekerjaan ini, ya Allah.

Saya tidak mau mendengar penjelasan apa pun dari
Kamu. Kita sudah punya jalan masing-masing dan kita sudah tidak ada hubungan lagi.
Lepasin! Farah, aku tidak akan melepaskan kamu.
Sampai kamu mau mendengar penjelasanku. Enggak, saya nggak perlu. Lepas.
Lepasin, lepasin. Kalau kamu nggak
Padahal ada sesuatu yang sangat-sangat penting yang harus aku sampaikan sama kamu.
Mama kenapa? Ada siapa di luar, Ma? Enggak. Kok Mama kayak orang ketakutan gini sih? Enggak kenapa-napa, Mila. Enggak ada siapa-siapa kok. Benar Mama.

Mama coba minum ya. Bilang terima kasih ya sama bos kamu. Ya, nanti Mila sampaikan.

Ini nggak mungkin wanita itu.
Cuma namanya saja yang sama.
Ini nggak mungkin dia.
Mila nggak boleh tahu soal masa laluku.
Ayahnya sudah meninggal.
Dia nggak boleh tahu soal ini.
Mama tuh sebenarnya ada apa sih, Ma?
Gak ada apa-apa, Nak.
Obat itu kan mahal sekali.
Bos kamu itu baik ya.
Salam sama bos kamu ya.
Ya ampun, Ma.
Mama tuh bikin.
Bikin Kamila khawatir tuh gak sih?
Bos Mila itu emang baik banget.
Mila juga nggak tahu kenapa.
Beliau bisa sebaik itu sama Mila.
Mama harus ketemu sama bosnya Kamila.
Beliau juga pengen kenalan sama Mama.
Insya Allah ya.
Mama istirahat dulu ya, Mama capek sekali.
Selamat istirahat ya, Ma.
semoga mila tidak curiga
Aku tidak akan melepaskan kamu sampai kamu mau mendengar penjelasanku.
Saya nggak butuh penjelasan apa pun dari kamu, Haris.
Tahun kamu mencampakkan saya.
Tadi aku ke restoran.
Berani-beraninya dia datang ke sini.
Boleh aku masuk?
Makasih, Mila.
berani beraninya kamu datang kesini
Saya mau bicara dengan Tante.
Tante percaya lagi sama saya.
Terus saja kamu mengumbar kebohongan kamu, Fadil.
Saya akan percaya sama kamu.
Kalau kamu bawa wanita simpanan itu ke sini?
Dan saya akan bilang kepada wanita itu.
Kalau kamu sudah punya calon istri.
Dan jangan gaungin kamu.
Saya nggak akan bisa membawa siapa pun ke sini.
Karena memang saya nggak punya pacar.
Ataupun selingkuhan Tante.
Terus saja kamu mengelak, Fadil.
Kamu tuh nggak tahu malu ya?
Sudah tahu kamu bohong.
Masih aja kamu bilang kalau ini salah paham.
Karena memang ini semua cuma salah paham, Tante.
Laki-laki itu bukan saya.
Siapa laki-laki itu?
Saya nggak punya bukti.
Jadi saya nggak bisa menyebutkan siapa nama laki-laki itu.
Tapi yang pasti bukan saya, Tante.
Jadi kamu mau bilang
Kalau laki-laki itu adalah laki-laki jadi-jadian, iya?
Udah ya, Ma, jangan marah-marah.
Mama tuh masih sakit.
Mama belain kamu kalau Mama sayang sama kamu.
Mama nggak mau dia mainin kamu, Nak.
Kak Fadil nggak mainin Mila kok.
Mila percaya sama Kak Fadil.
Kak Fadil nggak mungkin bohong.
Mila percaya Kak Fadil orang yang baik.
Jadi Kak Fadil nggak mungkin bohong sama Mila dan Mama.
Mama, enggak.
Mila nggak berkata seperti itu.
Tapi kan mungkin aja mama salah.
Tolong beri kesempatan untuk Kak Fadil.
Untuk membuktikan kalau Kak Fadil itu nggak bohong.
Beri Kak Fadil kesempatan satu kali lagi.